Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Bulan suci Ramadan, bulan feminin, bulan kelembutan.
Bulan penyerahan diri ini sangat penting untuk kita melakukan kontemplasi.
Sangat baik untuk kita lakukan perenungan muhasabah muraqabah.
Nah, salah satu poin yang mungkin perlu kita ajak untuk kita pikirkan bersama.
Ialah ada sebuah kisah di dalam Al-Quran itu melambangkan dua sosok figur yang sangat kontradiktif.
Tapi sesungguhnya nanti itu pada akhirnya ujungnya satu.
Epistemologinya pun juga berbeda.
Nabi Musa dengan Khidir yang diabadikan dalam surah Al-Kahfi.
Khususnya di dalam ayat 60.
Bagaimana mungkin sosok figur yang paling cerdas dalam Al-Quran.
Musa taklima. Ya. Nabi Musa bisa berkemampuan untuk bercakap-cakap langsung dengan Allah.
Tiba-tiba disuruh belajar kepada seorang yang tidak terkenal.
Sama sekali nggak ada yang kenal siapa itu Khidir.
Dia pun juga bertempat tinggal di kampung nelayan kumuh di pinggir pantai.
Akhirnya dia diperlihatkan kamu harus mencari guru.
Bersama asistennya pergi mencari guru itu.
Maaf, Pak Kiai, kata asistennya.
Lauk atau ikan bakar yang kita bawa itu berloncatan ke laut tadi.
Loh, aneh, ikan bakar kok bisa loncat?
Itu tempat yang kita cari.
Di mana? Persis di sini.
Tidak jauh dari situ ada perkampungan nelayan kumuh.
Wah, ini tempatnya ini.
Akhirnya berjumpalah seorang kakek tua.
Kek, boleh nggak saya belajar kepada kakek?
Apa nggak salah, Nak?
Kakek yang tidak ada artinya apa-apa di kampung nelayan kumuh ini.
Kamu orang kota kok mau belajar?
Tidak, kek. Saya diperintahkan untuk belajar kepada Bapak.
Enggak, saya salah alamat pasti.
Nabi Musa juga bingung.
Iya mungkin ya.
Apalagi diperkuat dengan sesama nelayan.
Pak, kami di sini nggak ada orang yang terkenal.
Ini pelajaran besar buat kita semua.
Jangan memandang enteng orang yang tidak populer.
Boleh jadi dia selebriti langit.
Apa artinya kita selebriti di bumi?
Yang hidupnya sejengkal.
Tapi nggak ada yang kenal di langit.
Nabi Khidir ini adalah sosok figur.
Itu permata langit.
Akhirnya pada saatnya.
Nabi Musa diberi kesempatan belajar.
Boleh kamu ikut saya.
Tetapi syaratnya kamu jangan bertanya.
Siap, saya tidak akan menanyakan apa pun.
Turun naik pergi ke mana-mana.
Menyeberang sungai, naik turun, naik gunung.
Di mana padepokannya guru ini?
Sampailah dia ke pantai.
Ayo kita mari lubangi perahu ini satu persatu.
Seluruh perahu-perahu nelayan kumuh itu dilubangi.
Jadi ada juga perahu yang nggak sempat dilubangi.
Maaf Pak Kiai, kenapa perahu ini mau dilubangi?
Bukankah satu-satunya mata pencaharian masyarakat di sini, kenapa harus lubangi?
Melanggar perjanjian kita, jangan bertanya.
Udah, dilubangi.
Di pinggir perkampungan dia menjumpai kerumunan anak kecil.
Kakek tua itu tadi.
Dia cekik lehernya seorang anak yang baru.
TK lah ya.
Perjalanan berikutnya, ayo kita cari tumpangan.
Gak ada orang yang mau kasih tumpangan.
Mari kita bangun padepokan yang tua ini.
Pondok yang tua ini.
Mungkin di sinilah kami nanti akan diajari.
Setelah selesai dibangun siang dan malam.
Kata kakek tua, mari kita tinggalkan tempat ini.
Untuk apa kita menghabiskan waktu, tenaga?
Memperbaiki bangunan ini menjadi bagus.
Lalu kita tinggalkan.
Kamu tidak sabaran ya?
Sampai di sinilah perjumpaan kita semuanya.
Tapi sebelum kita berpisah.
Izinkan saya menjelaskan.
Perahu yang kita lubangi itu sekarang ini mencari kita.
Untung ada orang baik.
Melubangi perahu ini, kalau tidak.
Keesokan harinya peristiwa itu.
Raja yang zalim itu berkenduri merayakan ulang tahunnya.
Semua perahu yang layak pakai dirampas.
Dengan menempel sedikit perahu itu bisa dipakai lagi.
Kenapa anak kecil itu kita bunuh?
Saya diberikan ilmu laduni oleh Allah.
Kalau itu besar nantinya.
Akan mengkafirkan kedua orang tua dan banyak masyarakat.
Nah, kita membantu anak ini tidak jadi masuk neraka.
Kira-kira seperti itu.
Kenapa bangunan tua ini kita pugar?
Karena sebentar lagi.
Ahli waris anak ini masih kecil bayi.
Nah, kalau ini tersingkap.
Harta karun di bawahnya, orang lain yang akan punya.
Tahun akan datang.
Harta karun ini baru tersingkap.
Anak itu juga sudah besar.
Dan rumah ini juga tersingkap.
Jadi semua ada hikmahnya.
Jadi para pemirsa.
Di atas langit masih ada langit.
Di dalam kulit masih ada kulit.
Jangan terlalu cepat kita puas.
jangan terlalu cepat kita puas
Karena boleh jadi yang kita anggap pandang enteng itu.
Itu sesungguhnya gak ada apa-apanya.
Di situlah Nabi Musa mulai sadar.
Astagfirullah, ternyata kita tidak mungkin.
Melihat sebelah mata orang yang tidak ada apa-apanya di mata kita.
Di mata Allah ternyata orang itu adalah luar biasa.
Semoga ada artinya pelajaran yang penting ini untuk kita semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.